Pak Jokowi diisukan rentan, Pak, hubungannya bagaimana tanggapannya, Pak?
Baik saja. Besok mau ada Rakernas, beliau akan datang.
Pasir laut, Pak. Mungkin tanggapannya sedikit, Pak. Di
Sebagai kader pasti akan menggunakan hak pilihnya ya.